Anak-anak itu kalau sudah berkeluarga, itu sudah punya rumah sendiri, sudah punya istri, ya sudah harus mandiri dan harus tanggung jawab.
Artinya apa yang diputuskan itu pasti sudah menjadi tanggung jawabnya.
Ya biasa di dalam keluarga minta doa restu.
Karena saya bilang tidak pun juga tetap akan jalan.
Itu anak-anak saya seperti itu kalau mau tahu. Ya.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Political Show.
Dalam waktu dekat.
Mahkamah Konstitusi akan memutuskan gugatan batas usia minimal capres dan juga cawapres dari 40 tahun menjadi 35 tahun.
Permohonan itu bersanding dengan gugatan lain untuk menambah klausul berpengalaman sebagai kepala daerah.
Di tengah perkara, baliho Prabowo Gibran pun bertebaran di mana-mana.
Sementara itu, langkah putra bungsu Presiden Jokowi.
Kaesang Pangarep yang bergabung dengan Partai Solidaritas Indonesia.
Kemudian menjadi ketua umum ketimbang.
Menjadi kader PDI Perjuangan.
Mengejutkan banyak pihak.
Apakah ini jadi bentuk manuver politik keluarga Jokowi di Pilpres 2024?
Dan siap berhadapan dengan PDI Perjuangan.
Kaki politik Jokowi di Gibran dan Kaesang.
Malam ini kita akan membahasnya dengan narasumber yang hadir di studio.
Saya perkenalkan satu-satu dari yang paling ujung.
Kita masih menunggu kehadirannya Mbak Bivitri Susanti ya.
Tapi saya ada Mas Adi Praitno, Direktur Eksekutif Parameter Politik Indonesia.
Selamat malam, Mas Adi.
Selamat malam, Rifana.
Politisi senior PDI Perjuangan.
Selamat malam, Rifana.
Ada juga Ketua DPD Partai Gerindra Ahmad Riza Patria.
Selamat malam, Bang Riza.
Selamat malam, Mbak Nana.
Ketua Bapil Pres Projo, Pro Jokowi.
Relawannya Pak Jokowi ini.
Bang Panel Baru.
Selamat malam Bang Panel.
Kita sudah menanti kehadiran Mbak Bivitri.
Sudah sampai belum ya?
Oke, Mbak Bivitri langsung aja mungkin ya.
Silakan aja Mbak Bivitri.
Sudah bergabung juga pakar hukum tata negara STH Jentera Mbak Bivitri Susanti.
Selamat malam, Mbak Bivitri.
Saya akan langsung ya ke Bang Riza terlebih dahulu.
Tapi saya akan putarkan, ini ada pernyataan dari Ketua Umum Partai Gerindra.
Sekaligus bakal capres dari Koalisi Indonesia Maju Pak Prabowo Subianto.
Kita dengarkan sama-sama.
Bang Riza, tadi Pak Prabowo ditanya oleh wartawan soal cawapres.
Kemudian Pak Prabowo menjawab.
tadi mungkin nggak begitu kedengaran ya
Saya akan ulang ya.
Pak Prabowo menjawab.
Gibran muda, Erik muda, RK atau Ridwan Kamil juga.
Jadi pernyataan Pak Prabowo yang mempertimbangkan Gibran sebagai cawapres itu seserius apa?
Karena kan Mas Gibran ini terhalang batas usia capres cawapres minimal 40 tahun.
Yang pertama tentu kewenangan daripada menentukan cawapres itu ada pada Pak Prabowo sebagai capres.
Dan pimpinan partai berkoalisi ya.
Siapa calon-calon seperti kita ketahui masing-masing teman-teman koalisi kan mengusulkan ya.
Ketua umumnya Golkar, Pak Erlangga, PAN.
Kemudian mengusulkan Pak Erick Thohir.

Pun mengusulkan Bang Yusril.
Kemudian di luar itu, di luar partai itu, partai koalisi lain memang tidak mengusulkan.
Mengikuti apa yang menjadi kesepakatan pimpinan partai.
Ada nama lain di antaranya memang Mas Gibran, kemudian Ridwan Kamil juga.
Bahkan Mahfud MD mungkin yang lainnya.
Memang kita ini kan ingin menang ya.
Ingin menang itu tentu salah satu syaratnya koalisi harus cukup.
Alhamdulillah koalisi cukup.
Sekarang mencari figur yang kira-kira bisa memenangkan koalisi Indonesia Maju.
Nah, dari semua semua nama ini tentu nama nama yang memiliki kompetensi, kredibilitas, dan lain sebagainya.
Cuma di antara yang baik ini insya Allah ada yang baik.
Memang harus jujur saya sampaikan bahwa Gibran termasuk nama yang menominasi lah di antara calon-calon yang lain.
Karena Gibran mungkin muda, ya, kemudian juga elektabilitasnya juga cukup baik ya.
Tadi popularitas sangat tinggi.
Saya juga baru lihat itu rupanya paling sangat tinggi sekali. Popularitas Mas.
Kita lihat ya perkembangan ya.
Dan namun demikian kami kan tidak ingin mendahului ya, itu adalah kewenangan Bapak Prabowo dengan pimpinan partai lainnya.
Apalagi saya cuma kader partai yang patuh taat pada keputusan ketua umum.
Dan ada masalah lainnya, itu kan masalahnya masih terkait konstitusi.
Mas Gibran masih terhalang oleh batas usia.
Sekarang memang sedang ada GR.
Ya tentu kita hormati.
Apa pun keputusannya, kita yakini keputusan itu independen, keputusan yang profesional, yang konstitusional, dan yang terbaik.
Apa pun pun kita hormati.
Oke, Bang Riza, tadi Anda katakan bahwa kami ingin menang, Gerindra ingin menang, Koalisi Indonesia Maju ingin menang.
Jadi membidik Mas Gibran sebagai cawapresnya Pak Prabowo menurut Gerindra itu salah satu resep kemenangan ya?
Ya, semua calon-calon tadi punya peluang menang.
Mas Gibran peluangnya lebih besar nggak dibandingin yang lain untuk bisa memenangkan Pak Prabowo?
saya tidak ingin mendahului
Tadi yang disebut Pak Prabowo pertama adalah namanya Mas Gibran.
Bukan Pak Erick Thohir, bukan Pak Ridwan Kamil.
Ya, Pak Prabowo itu memang selama ini selalu membina, membimbing anak-anak muda, generasi muda.
Lihat aja di partai kami banyak sekali yang muda, yang milenial, kader-kader.
jadi biasa bagi pak prabowo dulu semangat
Pertanyaan saya, menggait Mas Gibran, membidik Mas Gibran itu salah satu resep kemenangan ya menurut Gerindra, menurut Pak Prabowo.
ya kita tidak membimbing
Membidik secara khusus ya, semua biarlah mengalir ya.
Kan kita kan punya koalisi Indonesia Maju yang masing-masing punya saham, punya share.
Golkar selnya besar, PAN, PBB dan partai lainnya, Partai Gerindra.
Mas Gibran ini kan posisinya memang sampai saat ini kan posisinya kita hormati, kita hargai di Partai PDIP.
Kita hormati, apalagi hubungan Pak Prabowo dengan Ibu Mega sangat baik.
Hubungan PDIP.
pdip dengan partai gerindra sangat baik
Jadi kami juga saling menjaga, saling menghormati satu sama lain.
Mas Gibran ini sampai hari ini adalah kader partai PDIP.
Di luar itu memang banyak relawan yang mengusulkan, mengusung, bahkan mohon maaf ada yang memasang baliho Pak Prabowo dengan Pak Gibran.
Inilah demokrasi yang harus kita hormati, kita hargai.
Tapi di antara kami PDIP dengan kami Gerindra dengan PDIP sangat baik hubungannya.
Bang Riza.
Oke, jadi di antara semua anak muda yang ada di republik ini, kenapa harus Gibran Rakabuming Raka?
Loh, kan tadi ada Erick Thohir juga.
Ya, tapi Erick Thohir kan usianya nggak muda.
Ya masih muda lah.
Saya tanya ya secara spesifik di antara semua anak muda, kepala daerah muda, kenapa harus seorang Gibran Rakabuming Raka?
Yang tadi disebut Pak Prabowo, yang tadi juga disebutkan oleh Anda sebagai kader Gerindra.
Apakah karena Pak Mas Gibran ini anaknya Presiden Jokowi?
Salah satunya.
Teman-teman kan lihat banyak mungkin kepala daerah yang muda-muda.
Yang elektabilitas tinggi siapa?
Tentu kan ada syarat, tidak hanya muda.
Tapi harus sesuai secara konstitusional.
Sementara ini belum terpenuhi, kita tunggu putusan MK.
Yang kedua, tentu syarat elektabilitas dan syarat popularitas menjadi penting.
Nah, kami menghormati itu.
Namun demikian sekali lagi Bapak Prabowo itu sudah menyampaikan.
Beliau ini orang yang sangat bijak, sangat baik, sangat demokratis.
Akan memusawarahkan dengan pimpinan partai.
Apakah nanti Pak Erlangga, Pak RK, Pak Yusril, Pak Erick Thohir.
Di luar itu apakah Mas Gibran?
Kalau nanti lolos dari MK, apakah Pak Mahfud?
Atau yang lainnya kita hormati.
Karena Anda sudah sebut MK berkali-kali ya.
Tadi saya sudah sampaikan juga ternyata di Mahkamah Konstitusi ada 9 gugatan.
Tentang batas usia capres dan juga cawapres.
Di antara 9 gugatan itu ada salah satu gugatan yang diajukan oleh Partai Garuda.
Di mana ketua umumnya Partai Garuda adalah adiknya dari ketua harian Partai Gerindra.
Adik Anda ya berarti ya?
Saya ketua DPD DKI.
Oke, ketua DPD adiknya Bang Riza berarti ya, Ahmad Rida Sabana ya.
Adik Anda kan?
Yang itu kan kebetulan saja.
Oke, itu kebetulan. Kita ini kan.
Itu yang pertama.
Satu keluarga bisa beda partai.
Saya mau lebih spesifik lagi.
Oke, Partai Garuda, Ketua Umum Partai Garuda adalah adiknya Bang Riza Patria.
adik kandung saya betul
Adik kandung Bang Riza.
Kemudian ada dua kepala daerah.
Satu adalah Wali Kota Bukit Tinggi.
Dan satu adalah Wakil Bupati Lampung Selatan.
Dua-duanya adalah kader dari Partai Gerindra.
Pertanyaan saya, berarti pengajuan gugatan ini tentang batas usia capres dan juga cawapres.
Di bawah 40 tahun memang upaya Gerindra mendorong Gibran menjadi cawapresnya.
Saya kira nggak sejauh itu.
Itu kan dulu sudah lama ya.
Bulan Maret masuknya.
Nama Mas Gibran itu belum pernah digadang.
April kami dengar Pak Prabowo meminta Mas Gibran menjadi.
Gibran belum pernah digadang-gadang.
Atau populer sebagai calon wakil presiden belum.
Itu kan apa ya? Itu kan keinginan teman-teman yang kebetulan di Partai Gerindra yang muda-muda.
Ingin memberi kesempatan yang muda-muda.
Tidak hanya Mas Gibran tentu.
Tentu kalau syarat itu dipenuhi oleh Mahkamah Konstitusi.
Siapa pun yang berusia di 35 tahun bisa saja.
Katakanlah Mas Raffi Ahmad yang sangat populer kan juga boleh umpamanya.
Jadi tidak mesti.
Tapi kan tidak punya kompetensi sebagai kepala daerah.
Itu kan ada tambahan kepala daerah.
Tapi kan ada juga yang menggugat usia saja di atas 30.
Kepala daerah Anda, dua kepala daerah Anda menggugatnya adalah batas usia capres cawapres di bawah.
Atau pernah menjadi penyelenggara negara, itu lebih spesifik lagi.
Itu kan tambahan supaya memiliki pengalaman, jam terbang, kompetensi yang baik.
Itu bukan buat Mas Gibran ya?
Jadi tidak ada kesengajaan begitu diperuntukkan demikian.
Karena kita negara yang demokrasi, silahkanlah itu kan mengalir.
Dia mau MK seperti apa, kita hormatilah.
Semuanya kepada pimpinan-pimpinan partai nanti akan.
Oke, saya mau ke Opung Panda.
Opung Panda, Anda sempat menyebut bahwa seorang Gibran Rakabuming Raka adalah anak ingusan.
Tapi ternyata anak ingusan ini seserius itu dibidik untuk menjadi cawapres.
Jadi kita kembali dulu ke tema.
Tema kita adalah kaki politik Jokowi di Gibran dan Kaesang.
Perlu juga kita kasih tahu kepada Jokowi.
Janganlah ada pemaksaan anak anaknya ini yang akan memperjuangkan mimpi dia.
Untuk meneruskan dia punya karier politiknya.
Artinya saya melihat terus terang aja semua itu pakai proses.
Tidak ada yang apa. Dan.
Dan kemudian menantunya Medan.
Itu betul-betul mendapat keistimewaan.
Kenapa? Dua anak ini nggak punya carrier politik sebelumnya.
Beda dengan Jokowi, dia dulu di Kadin.
Jadi Partai PD Perjuangan sudah excuse terhadap itu.
Terhadap anak dan menantunya.
Iya, anak dua ini udah menantunya.
Jadi perlu juga kita ingatkan kepada Jokowi untuk dia juga tidak membuat satu kesalahan-kesalahan di waktu.
Yang lama bagaimana ini butuh proses, butuh waktu.
Megawati sendiri dulu ketua DPC Jakarta Pusat.
Ketua DPC dalam karier politik dia gitu loh.
Tidak ada main di karbit-karbit begini.
Jadi Anda melihat bahwa dua anaknya Presiden Jokowi ini politisi karbitan gitu?
Bukan, bukan polisi karbit. Kita lihat ada proses pengarbitan gitu loh.
Jadi mereka ini proses pengarbitan. Iya, dan.
Dan kemudian terus terang.
Kita bagus juga mengingatkan karena kecintaan kita kepada Jokowi.
Banyak pengalaman-pengalaman anak-anak pejabat, anak-anak penguasa.
Itu banyak semua hampir kandas.
Tidak ada yang kemudian jadi cerita legendaris, ini anaknya sini, ini anaknya sini, jadi ini gitu loh.
Nggak ada gitu loh.
Karena memang karena butuh waktu, butuh proses, butuh.
Tidak bisa dipaksa-paksakan.
Jadi kenapa dulu saya bilang ingusan? Karena butuh.
Harus butuh satu proses gitu loh.
Jadi gini, ambil satu contoh.
Semua orang tua mengendaki anaknya.
Ya sama aja Megawati ada Puan Maharani, ada Prananda, kemudian SBY ada siapa.
AHY, ada sini.
Saya juga anak saya yang saya 50 tahun jadi wartawan, juga wartawan.
Tapi tidak pernah ku minta dia jadi wartawan.
Dengar, Anda artinya begini, biar jelas dulu gitu loh.
Biar jelas dulu.
Dan kemudian jangan kita paksakan.
Dia memperjuangkan mimpi kita gitu loh.
Biarlah dia di generasinya dengan proses dia usia mudanya gitu loh.
Tidak, karena nanti kalau udah bapaknya nggak jadi presiden, siapa yang datang bertamu ke dia?
Nggak ada lagi.
Opung, tapi ini kan kalau menurut Opung, Presiden Jokowi jangan memaksakan anaknya.
Begitu ya, untuk meneruskan karir politiknya.
Tapi kan ini Gerindra yang membidik Mas Gibran menjadi cawapres.
Itu lain lagi cerita.
Ini kan cerita dengan temamu.
Kan kau bilang Iya, tapi ini
Karena ada upaya untuk menggaet Mas Gibran jadi cawapres.
Itu cerita lain lagi itu.
Jadi peluangnya Mas Gibran jadi cawapres gimana?
Judul pertemuan kita ini apa?
Terhadap dua anaknya.
Itu yang saya soroti gitu loh.
Bukan yang Gerindra dan lain-lain.
Enggak, itu yang mau saya soroti.
Banyak kita membina anak kita, tapi janganlah kita paksakan supaya anak kita ini seperti kita.
Kasian dia gitu loh.
Kasihan dia dalam proses kemudaannya.
Biarlah dia lepas.
Sekarang dia masuk di partai ini, partai ini biar gitu loh.
Kalau soal proses di MK-nya bagaimana?
Ya, proses di MK kan ada yang membuka peluang bahwa Gibran bisa menjadi cawapres kalau dikabulkan di MK.
Itu kan melengkapi teater aja itu.
Siapa yang memainkan teater politik itu?
Di situ perlu dicari.
Saya ingin tunjukkan ya.
Ini ada kita temui gambar-gambar ini di kota-kota besar.
Ini udah banyak sekali bertebaran.
Beberapa gambar berikut ini.
Jadi kalau misalnya kita bisa lihat, mungkin bisa ditampilkan di layar.
Oke, nah di sebelah sana ini ada gambarnya Mas Gibran untuk 2024 jadi wapres.
Oke, wakil presiden bersama dengan Pak Prabowo juga.
Terus yang sebelumnya?
Oke, ini juga Mas Gibran menjadi wapres.
Ini Opung, nggak ada bantahan sebetulnya dari Mas Gibran untuk menjadi wapres.
Melihat.
Dengar dulu ya. Mas Gibrannya berkeinginan nggak jadi wapres?
Jokowi bicara di DPR mengenai berpolitik dengan budi pekerti.
Oke, sekarang itu namanya Gibran, dia itu KTA-nya PDI Perjuangan.
Oke. Sangat aneh kalau ada partai lain berambisi menarik dia.
Tanpa kolonuwon, tanpa kasih tahu dulu kepada pimpinan partainya.
Kasihan aku terus terang aja.
Dia orang PD.
Dan kemudian tak masuk di akal.
Ganjar sudah calon presiden, kemudian ada pula anaknya Presiden Jokowi.
Jadi calon wakil presiden dari lawannya.
Apa jalan logikanya gitu loh.
Udah itu yang apa tuh kalau keanehan di dunia itu bisa masuk itu.
Dalam daftar keanehan di dunia.
Gitu loh.
Dan tanpa ada tata krama lagi.
Langsung dipajangin gambarnya.
Kalau saya tersinggung, saya dibikin begitu.
Ada tata krama nih.
Bang Riza, bahwa kader PDI Perjuangan kemudian disandingkan dengan ketua umum Anda begitu.
Dia kan dia partainya berbeda gitu loh.
Jadi kan begini Nana, tadi kan sudah saya sampaikan ya.
Keinginan Mas Gibran untuk menjadi cawapres.
Itu kan bukan dari.
Tapi kan Pak Prabowo tadi sebut.
Yang dimaksud Pak Prabowo itu kan ada capres-capres yang potensial yang muda-muda.
Kan gak cuma Mas Gibran disebut.
Ada Mas Erick Thohir, ada RK dan lain-lain.
Pak Prabowo Ada keinginan dia, bro.
Aku baru dengar ini.
Tidak ada keinginan dari kami untuk membidik seperti yang disampaikan.

Tidak ada keinginan dari Gerindra.
Tapi Pak Prabowo sudah menyebut.
Begini maksudnya Pak Prabowo itu kita tidak ada secara khusus begitu meminta.
Tadi sudah disampaikan Opung betul.
Gibran ini posisinya ada dua hal.
Satu, Gibran ini masih terkendala aturan konstitusi.
Jadi masa belum memenuhi syarat kita minta, kan kita tunggu nanti hasil.
Udah tahu terkendala konstitusi, terkendala batas usia, kenapa disebut-sebut juga?
ya nanti kalau hasilnya
Anda dan juga kader-kader Partai Gerindra.
Ya kalau hasilnya lolos itu kan.
kalau hasilnya lolos berarti gerindra mau ngambil mas gibran
Kedua, belum sampai di situ, Nana.
Nanti harus diputuskan bersama.
Pak Prabowo kan orang yang bijaksana saya sampaikan tadi.
Yang kedua, betul Opung Mas Gibran itu sekarang posisinya ber-KTA PDIP.
Tentu ya, kalaupun nanti yang bersangkutan lolos, tentu ada mekanisme yang harus diolah.
Lalui, apalagi Pak Prabowo itu.
Orangnya mengerti aturan konstitusi.
Tadi saya sampaikan di awal, hubungan Pak Prabowo dengan Ibu Mega sangat baik.
Partai Gerindra mohon maaf dengan PDIP sangat baik.
Bahkan hari ini berkembang isu kan begitu.
Apakah dimungkinkan Partai Gerindra bergabung dengan PDIP?
Kan sekarang isu belakangan seperti ini.
Mbak Puan juga sudah menyampaikan tidak ada yang mustahil.
Artinya peta politiknya tadi Mas Adin nanti menjelaskan.
Semuanya sangat mungkin.
Apakah dua poros, tiga poros, ya kan?
Kira-kira antara kita hormati.
Jadi terkait Mas Gibran sekali lagi kita hormati putusan MK.
Dan nanti pada akhirnya para pimpinan partai akan memutuskan.
Oke, dengan tidak adanya tata krama tadi menurut Opung masih mau nggak kemudian bergabung PDI Perjuangan dengan Gerindra?
Yang nggak ada tata sama siapa?
Kita justru bertata krama.
Masih mau nggak bergabung?
Perlu ditanya itu petinggi-petingginya.
Ya petinggi PDI Perjuangan lah.
Kalau menurut Opung sebagai politisi senior PDI Perjuangan gimana kalau bergabung nih?
Kan pilpresnya jadinya katanya ongkosnya lebih irit kalau misalnya cuma dua poros.
Ya perlu dipelajari juga tuh.
Oke, jadi terbuka.
Opung bisa melihat itu terbuka.
Mas Ganjar jadi cawapresnya Pak Prabowo gitu?
Mas Ganjar jadi cawapresnya Pak Prabowo?
Ntar dulu, ntar dulu.
Dengar dulu, ini.
Biar pemirsa tenang.
Sudah ada peristiwa yang terjadi jalan di sawah.
Jokowi di depan, dua di belakang.
Namanya Ganjar sama Prabowo.
Jokowi mengatakan berundinglah kalian berdua.
Siapa yang mau maju jadi capres sama wapres.
Kemudian waktu jalan itu tiba-tiba Jokowi berbalik.
Apa yang terjadi dalam pembicaraan mereka?
Sayalah yang jadi capres, kata Prabowo.
Saya lebih senior.
Saya tidak bisa, kata Ganjar.
Karena putusan partai dan kami pemenang partai.
Jadi bukan apa yang terjadi nih.
Nah, kemudian setelah itu mereka tidak ada kesepakatan, datang Jokowi.
Ini yang menjadi pegangan kita ya.
Pada sampai titik itu tidak ada kesepakatan mereka siapa capres, siapa cawapres.
Itu yang ku tahu.
Gitu loh. Jadi nggak bisa dong ya bergabung ya?
Jadi selesailah dulu adegan itu.
Gitu loh. Oke, jadi nggak bisa bergabung, kesimpulannya begitu di sawah.
Tapi kan politik dinamis. Saya
Ini aku snapshot aja, ada terjadi.
Oke, saya mau putarkan ya soal gugatan di Mahkamah Konstitusi ini ternyata masih bergulir terus.
Ada 9 gugatan, tapi ini yang paling baru nih yang perkara nomor 90 ini menarik sekali.
Kalau tidak bisa usia 40 tahun, paling nggak pernah menjadi kepala daerah.
Ini spesifik sekali.
Yang mengajukan adalah anak.
Fakultas Hukum Universitas Surakarta Solo.
Menyatakan pada pasal 169 huruf I Undang-Undang 7 tahun 2017 tentang Pemilihan Umum, lembaga di atas sepanjang frasa berusia paling rendah 40 tahun.
Bertentangan dengan Undang-Undang Dasar Negara Republik Indonesia tahun
Dengan bersyarat tidak mempunyai kekuatan hukum mengikat.
Secara bersyarat, bukan dengan bersyarat.
Secara bersyarat ya.
Ya, secara bersyarat.
Dan tidak. Dan tidak Mempunyai hukum mengikat sepanjang tidak dimaknai dengan atau berpengalaman sebagai kepala daerah baik di tingkat provinsi maupun kabupaten kota.
Oke, Mbak Bibip, ini adalah suara dari kuasa hukum pemohon ya, Dwi Santoso ya.
Ini dari law firm di Solo juga yang mewakili pemohon.
Yakni mahasiswa umur 23 tahun dari FHUNS Solo.
Pertanyaan saya Mbak Bibip, Anda melihat bahwa upaya gugatan ke MK soal batas usia capres dan juga cawapres di bawah 40 tahun ini memang untuk Mas Gibran?
Saya sih melihatnya begitu ya.
Karena ada beberapa indikasi ini.
Kalau memang niatnya adalah untuk menurunkan batas usia, yang mana kita boleh setuju ya, namanya juga anak muda bagus.
Itu kan bisa dilakukan sejak jauh-jauh hari sebenarnya.
Atau nanti sebaliknya.
Jadi bahwa itu diajukannya sekarang bulan Maret kan tadi kan masuknya.
Saya kira itu saja sudah jadi indikasi bahwa sebenarnya ada perhitungan untuk pendaftaran capres cawapres tahun ini.
Jadi bukan soal kepentingan bangsa untuk punya anak-anak muda jadi pemimpin.
Terus kemudian yang kedua juga kalau dilihat pemohon-pemohonnya.
Pemohon yang satu lagi itu yang dari awal itu juga PSI ya misalnya ya.
Nah, jadi kalau kita lihat kelindan para pemohonnya itu.
Dan juga argumennya.
Jangan lupa argumen dari DPR dan pemerintah ternyata juga cenderung setuju sebenarnya.
Tapi kan lucu, pemerintah dan DPR itu kalau memang setuju, kenapa tidak diubah di
Revisi undang-undang, bukan di yudikatif tempatnya.
Jadi kalau saya sih melihat tentu saja nggak akan ada nama Mas Gibran di situ.
Tapi kan kita harus lihat indikasinya kenapa sekarang.
Jadi momentum pengajuan kemudian isi gugatan itu semakin menguatkan indikasi bahwa memang.
Gugatan ini kalau dikabulkan untuk mendorong Mas Gibran.
Ini adalah karpet merah untuk Mas Gibran bisa menjadi cawapres, Mbak Bibip ya.
Betul, dan saya sebenarnya sempat dengar hampir putus nih gosipnya ya.
Hampir putus minggu lalu, tapi kemudian perkara ini masuk, padahal perkara lain udah maju.
Saya sendiri jadi ahli untuk salah satu perkara sudah 3 minggu atau 4 minggu yang lalu.
Jadi harusnya sudah putus, bisa putus, tapi tiba-tiba tertahan karena ada perkara ini yang masuk.
Nah, jadi kan ini juga jadi indikasi sebenarnya.
apakah ada yang mau dikabulkan
Sebuah konstruksi supaya nanti putusannya memang mengabulkan.
Supaya ada Mas Gibran masuk sebagai cawapres.
Bisa kita.
Ketatanegaraan ya, menurut Anda bagaimana kemudian seorang anak presiden yang bapaknya masih menjabat.
Kemudian bisa mendapatkan tiket ataupun didorong menjadi cawapres gitu.
Pada saat bapaknya masih menjabat.
Secara ketatanegaraan gimana, Mbak? Pantas nggak, Mbak?
Sangat tidak etis.
Kalau bicara hukumnya.
Pasti tidak ada ya.
Karena tidak akan sedetail itu hukum mengatur.
Tapi kan dalam politik, dalam tata negara juga ada yang namanya etika politik.
Dan kita juga harus ingat Ketua Mahkamah Konstitusi itu juga kerabat ya dari Pak Jokowi.
Jadi gosip-gosip tadi juga ada di seputar itu juga.
Nah, tentu saja sangat tidak etis dan apa namanya?
Jadi kalaupun memang ada permohonan seperti ini misalnya, Mahkamah Konstitusi harus memutuskan bukan untuk yang sekarang.
Kalau mau untuk yang 2029 nanti.
Kalau seandainya Mahkamah Konstitusi memutuskan untuk yang sekarang.
Kita akan makin melihat begitu jelas bahwa ini ditujukan atau diinginkan untuk Mas Gibran untuk maju menurut saya.
Secara ketatanegaraan tidak pantas ya secara etika politik.
Tapi Projo kayaknya punya pendapat berbeda.
Dari berapa 34 DPD Projo ya?
dua belas sudah mendukung pak prabowo
Dan 6 DPD Projo ternyata mendukung Mas Gibran.
Jadi posisinya Mas Gibran saat ini unggul di Projo untuk menjadi cawapres.
Kenapa kemudian Projo mendorong Mas Gibran menjadi cawapres?
Padahal secara ketatanegaraan itu sebenarnya nggak pantas.
Ya, logika yang ditawarkan Mbak Bibip ini sangat konspiratif.
Konspiratifnya di mana?
Kayaknya, kayaknya, kayaknya, dan basisnya gosip tadi.
Informasi yang diterima Mbak Biba juga diterima di kalangan wartawan. Beliau menyampaikan.
Gosipnya, gosipnya.
Buat saya apa pun yang menjadi pengajuan dari semua yang mengajukan ke MK ini.
Saya melihatnya adalah upaya dari warga negara siapa pun itu.
Dalam rangka memperbaiki sistem konstitusi kita.
Dan kami sih dalam posisi akan tunduk dan patuh pada putusan MK itu.
Karena mekanisme itu memang ada.
Itu jadi mekanisme yang sah di negara kita.
Nah, yang kedua yang ingin saya sampaikan tadi terkait yang disampaikan Opung Panda gitu ya.
Bahwa ini seakan akan Jokowi yang mendrive anaknya harus begini begini.
Saya katakan tidak ada.
Pak Jokowi ketika berdiskusi dengan kami juga dalam posisi yang nggak bisa ngatur-ngatur anaknya.
Bahkan Pak Jokowi sempat sebenarnya ngelarang.
Tapi anaknya kan punya putusan sendiri.
Gibran maupun Kaesang.
Jadi termasuk menjadi cawapres itu juga keputusannya Mas Gibran berbeda dengan keputusan bapaknya yang melarang.
Langkah politik anak itu tadi.
Terus yang ketiga, masalah mekanisme yang ada di Projo.
Ini sifatnya kan aspirasi.
Teman-teman di daerah, pengurus-pengurus Projo di daerah.
Sedang menjalankan yang namanya Konferda.
Memang dalam konferda ini juga aspek MK kita hitung.
Kalau nanti keputusannya MK seperti apa, seperti apa.
Saya katakan tadi kita akan tunduk dan patuh pada putusan itu.
Ya, apa alasannya kemudian Konferda ataupun DPD DPD Projo itu kemudian mendukung Mas Gibran di antara sekian banyak kepala daerah muda?
Padahal Mas Gibran itu batas usianya aja nggak memenuhi syarat.
Ya itu kan suara teman-teman pengurus Projo di daerah. Iya apa?
Apa suaranya itu alasannya apa?
Untuk capres di 13 provinsi yang sudah kami lalui.
Mendukung pencapresan Pak Prabowo.
Nah, untuk wapres memang warna-warni.
Mas Gibran cukup dominan.
Kemudian aspirasinya itu apa?
Yang membuat mereka menjadi mengunggulkan Mas Gibran itu apa?
Di antara kepala daerah muda lainnya.
Satu ya, kita berpikir dalam politik elektoral 2024 keikutsertaan anak muda ini.
Tadi seperti yang disampaikan Mas Riza.
Saya pikir dengan memasangkan Pak Prabowo dengan Gibran, potensi menangnya sangat tinggi.
Itu yang pertama.
Tentang cita-cita Indonesia Emas 2045.
Saya pikir kita perlu bridging kepemimpinan muda.
Dan ini saya lihat ada di apa namanya sosok Mas Gibran salah satunya.
Yang juga menurut pandangan teman-teman Projo ya dalam memimpin kota Solo cukup berprestasi.
Oke, di antara sekian banyak kepala daerah, jadi hanya Projo melihatnya Mas Gibran ya.
Faktor anaknya Presiden Jokowi itu menjadi pertimbangan juga nggak di Projo?
Kalau putusan MK ini dikabulkan tentang batas usia.
Ini ada, kami hitung ada sedikitnya 22 kepala daerah.
Yang berpotensial di bawah 40 tahun umurnya.
Saya pikir ini bukan semata-mata urusan Gibran.
Ada 22 gitu loh. Kepala daerah yang umurnya di bawah.
Kan yang sekarang unggul di Konferda Projo Mas Gibran.
Gak ada nama kepala daerah lain.
Kalau memang semuanya sama, tidak memenuhi syarat.
Kenapa nggak ada nama kepala daerah lain? Kenapa hanya ada satu nama kepala daerah muda namanya Gibran Rakabuming Raka?
Ya, kita yang kedua faktornya menurut teman-teman di daerah ya.
Bahwa kepemimpinan nasional ke depan kita berharap mau melanjutkan apa.
yang sudah dilakukan oleh pak jokowi

Jadi harus dilakukan oleh anaknya Pak Jokowi gitu? Tidak harus.
Tapi itulah pandangan teman-teman, aspirasi teman-teman.
Oke, jadi aspirasi Projo kalau misalnya sudah pembangunan yang dilakukan oleh Pak Jokowi harus dilanjutkan oleh anaknya Pak Jokowi.
Ya, itu kesimpulannya Nana begitu.
Oke, tapi kan tadi Anda katakan. Ada.
Itu artinya hitungan taktis untuk menang ya.
Terus yang kedua ada Indonesia Emas 2045.
Ini butuh bridging, butuh jembatan lah.
Kepemimpinan ke depan ini harus dipersiapkan.
Anak muda. Bahwa itu kemudian Gibran ya.
Itu kan aspirasi teman-teman di daerah gitu ya.
Oke, saya mau tanya ke Opung Panda.
Opung Panda, kalau kemudian MK meloloskan batas usia capres-cawapres di bawah 40 tahun,
Artinya peluang Gibran itu menjadi terbuka.
Menjadi cawapres, sikap PDI Perjuangan nanti bagaimana?
Supaya jangan bingung pemirsa dan rakyat Indonesia.
Konsentrasi PDI Perjuangan sekarang.
Mencari calon wakil presiden.
Untuk Mas Ganjar.
Untuk Mas Ganjar.
Dan pasti dalam pencarian itu tak ada Gibran.
Karena dia kader kami.
Bukan di porsi itu aja.
Yang rame ini kan di luar kami.
Ada yang mencalonkan Gibran lah, ada yang mengapakan Gibran.
Senang-senang juga sih, laku juga ini PDI Perjuangan.
Ya, jadi kalau nanya ke saya.
Kami lagi sekarang.
Baik Ibu Mega maupun Jokowi sendiri maupun Ganjar.
Dengan beberapa elit di DPP.
Sedang menyaring siapa yang calon wakil presiden.
Dan itu bukan Mas Gibran ya?
Ya pasti enggak lah.
Mana mungkin Ganjar sudah calon presiden kemudian wakilnya ini.
Kita kan hormati juga teman koalisi kita.
Jadi wait and see ya PDI Perjuangan.
kalau kemudian nanti mk meloloskan
Ada wait and see, nggak ada wait.
Nanti MK meloloskan Gibran dilirik, dibidik gimana ya?
Nggak ada wait and see, ini udah jelas kok.
Oke, jadi tertutup pintunya kalau menurut Opung.
Bukan tertutup, udah jelas tujuannya.
Tertutup ya berarti ya?
Milih calon wapres.
Oke, saya mau ke Mas Adi.
Mas Adi, apakah kemudian gugatan soal batas usia capres cawapres di MK ini
Memang ada campur tangannya Pak Jokowi nggak?
Kalau menurut Bang Panel tadi nggak ada.
Tapi kok sulit ya menghilangkan indikasi itu?
Ya kalau kita meyakini teori konspirasi pasti bilangnya iya.
Tapi kan yang memutuskan soal ambang batas minimum.
Syarat capres itu bukan Jokowi tapi Mahkamah Konstitusi ya.
Makanya kalau ini dikabulkan gugatan soal ambang batas minimum.
Pasti publik nunggu soal gugatan ambang batas maksimal umur.
Yang 70 tahun dan tidak pernah melanggar HAM itu juga ditunggu itu.
Karena memang kalau kita akui, kita kan harus membaca konteksnya nak.
Ini memang soal gugatan ini pasti terkait dengan pilpres 2024.
Satu misalnya ada dugaan supaya Gibran ini bisa maju.
Tapi kan kemudian ada juga gugatan.
Supaya Prabowo Subianto juga tidak bisa maju.
Karena umurnya lebih dari 70 tahun.
Oleh karena itu, MK ini adalah pertaruhan yang sesungguhnya.
Melihat begitu banyak kepentingan politik.
Kalau yang satu syarat ambang batas minimum itu dikabulkan.
Kenapa yang maksimum tidak dikabulkan?
Ini kan pertanyaan pertanyaan mendasar.
Sebenarnya kalau mau jujur tidak perlu ambang batas.
Kenapa harus 35? Kenapa nggak 17 tahun?
Seperti halnya saya ketika 17 tahun sudah punya hak.
Political right untuk menjadi calon presiden dan untuk mencoblos presiden.
Kalau bang apa namanya abang kita itu menyebut ini bukan hanya Gibran.
Tapi 22 kepala daerah yang lain.
Yang punya resource politik.
Yang punya infrastruktur politik.
Hanya Gibran Rakabuming Raka, bukan yang lainnya.
Oleh karena itu bagi saya.
Memang MK memang harus membaca.
Bahwa ini adalah pertarungan politik begitu banyak.
Elemen elemen yang mencoba untuk saling menjegal.
Untuk mendukung salah satu calon.
Supaya menang di 2024.
Jangan jangan ini adalah bahasa politik Jokowi sebenarnya.
Kepada PDIP khususnya.
Karena dinilai tidak dilibatkan soal pencapresan di 2024.
Jokowi ingin tunjukkan bahwa sebagai presiden Jokowi punya power.
Bisa mengorkestrasi begitu banyak kepentingan politik.
Dekat dengan Prabowo.
Kemudian misalnya mengorkestrasikan partai pendukungnya.
Saat ini dekat dengan Prabowo.
Di situ ada Golkar, ada PAN, ada PSI.
Yang kita tahu bahwa iman politiknya sampai sekarang.
PSI pun juga goyang goyang sebenarnya.
Kalau kita membaca angka angka statistik.
PSI ini kan iman dan hati politiknya ke Ganjar.
Bukan yang lain.
Bahkan termasuk Projo misalnya.
Kalau kita ingin melihat Projo ini sebagai replika politik Jokowi.
Juga di situ letaknya.
Bahwa sebenarnya Jokowi ingin tunjukkan.
Terutama kepada Opung Panda.
Kepada teman teman PDIP.
Jokowi sebagai presiden ya layak juga untuk dimintai pendapat.
Dijadikan sebagai orang penting.
Supaya persoalan capres Ganjar Pranowo.
Pak Jokowi juga ada di situ.
Tunggu, ini udah salah total ini.
Ini salah total. Salahnya di mana?
Saat gini, tidak benar.
Jokowi tidak dilibatkan dalam pencapresan.
Pengumuman mungkin, Pung. Tidak, peristiwa.
Ini kan yang dimanipulasi.
Koran luar negeri juga mengatakan.
Saya referensinya itu juga.
Saya yang sudah terlatih sebagai investigatif reporter.
Saya ngecek semua.
Waktu itu Jokowi kembali ke Solo.
Belum selesai antara Mega dengan Puan.
Puan belum diberitahu.
Bahwa akan diputuskan itu Ganjar.
Dalam tenggang waktu ini.
Kemudian setelah puas nih.
Jokowi datang kembali. Kembali lagi ke Jakarta.
Jadi tidak ada dramatisasi.
Ada lagi lebih jauh menganalisa pengamat politik.
Maka itu tidak ada saham Jokowi.
Maka itu Totally. Tapi begini, nak, tapi begini.
Yang saya menarik ya.
Dari semua orkestrasi politik yang muncul hari ini.
Rasa rasanya PDIP itu dingin ya.
Dingin dalam arti tidak terlampau agresif.
Tidak reaktif.
Tidak reaktif dan tidak marah.
Iya, ada respon.
Betul, ada Kaisang ke PSI.
Kemudian Gibran dikaitkan dengan Ganjar.
Kok PDIP rasa rasanya lebih kalem.
Mungkin bagi PDIP ya.
Itu urusan lain lah.
Sekarang fokus bagaimana Ganjar menang kan.
Oke, karena Anda udah bahas soal Pak.
Kaesang masuk ke PSI.
Nanti kita akan masuk lebih dalam ya.
Kan anak presiden.
Karena anak presiden.
Dari segi partai dia nggak ada apa-apanya.
Oke, nanti kita bahas.
nanti kita bahas
tapi kita harus juga terbidang dulu
angkota pun belum ada di pdp
Tetap bersama kami di Political Show.